Wacana amandemen Undang-Undang 1945 dan dihidupkannya kembali GBHN kembali mencuat.
Wacana ini timbul usai pertemuan Ketua MPR Zulkifli Hasan dan Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila Megawati Soekarno Putri.
Pro dan kontra pun muncul mengenai urgensi dari amandemen ini.
Sebagian kalangan menilai wacana ini justru menjadi indikasi kemunduran dari sistem bernegara.
Majelis Pemusyawaratan Rakyat MPR dan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP berencana mengamandemen Undang-Undang 19.
Rencana tersebut disepakati usai pertemuan antar kedua lembaga ini di gedung MPR pada Rabu lalu.
Ketua MPR Zulkifli Hasan mengatakan amandemen tersebut bersifat terbatas untuk kembali menghidupkan GBHN atau garis besar haluan negara.
Di MPR ini dulu kan banyak datang tuh, ada yang perlu kembali, ada yang tidak.
Akhirnya ketemu.
Satu titik tengah, perlunya amandemen terbatas.
Itu yang disepakati.
Amandemen terbatas mengenai perlunya kita punya haluan negara.
Itu yang sudah.
Nah, itulah nanti yang akan kita konsultasikan.
Usai pertemuan, Zulkifli juga mengatakan ia dan Ketua Dewan Pengarah BPIP Megawati Soekarno Putri.
Akan berkonsultasi dengan Presiden Joko Widodo untuk membahas rencana amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
wacana amandemen undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Mendapat tanggapan dari pakar hukum tata negara Refli Harun.
Seperti dilansir detik.com, Refli mengatakan amandemen tersebut berbahaya.
Jika kembali menjadikan MPR sebagai lembaga tinggi negara.
Wacana dihidupkannya kembali GBHN mendapat tanggapan beragam dari politisi Senayan.
Sekretaris Fraksi Partai Golkar Agus Gumiwang mengatakan tidak perlu ada GBHN.
Ketua Fraksi Hanura Inas Nasrullah Zubir mengatakan amandemen berpotensi membahayakan presiden yang menjabat.
Sementara itu, politisi Golkar yang juga putri mendiang Soeharto, Titiek Soeharto, mendukung dihidupkannya kembali GBHN.
GBHN saya rasa perlu ya.
Ternyata setelah reformasi, berapa tahun kita reformasi udah berjalan?
Itu ternyata kita butuh GBHN.
Kalau enggak kita tidak ada haluan negara melenceng-melenceng.
Setiap kepala negara tidak ada haluannya, semua punya kebijaksanaan sendiri-sendiri.
GBHN itu perlu.
Jadi siapa pun presidennya harus mengikuti garis besar haluan negara.
Saya rasa perlu ada GBHN lagi.
Urgensi mengenai perlu tidaknya GBHN dihidupkan kembali memang masih menjadi pro dan kontra.
Di sisi lain, wacana amandemen terbatas ini pun masih belum jelas apakah akan mengembalikan fungsi MPR sebagai lembaga tinggi negara atau tidak.
Namun berkaca dari sejarah, fungsi MPR sebagai lembaga tinggi negara sebelumnya sudah batal lewat
UUD 45 pada periode tahun 1999 sampai 2002.
Reinhard Sirait, CNN Indonesia.
Ya, wacana amandemen Undang-Undang 1945 kembali mencuat.
Wacana ini muncul ketika Ketua MPR Zulkifli Hasan dan Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila Megawati Soekarno Putri.
Bersepakat perlu dihidupkannya kembali.
Garis Besar Haluan Negara atau GBHN.
Apa sebenarnya yang ingin dicapai ketika Undang-Undang 45?
Kembali di amandemen. Kami akan
Bahas malam hari dengan sejumlah narasumber dan di studio sudah hadir ada Bang Refli Harun, ahli hukum tata negara. Selamat malam, Bang Refli. Ya, selamat malam. Dan sudah ada Bang Arteria Dahlan, anggota DPR dari
Fraksi PDI Perjuangan, Bang Arteria, selamat malam. Selamat malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan bergabung lewat sambungan Skype ada Bang Arwani Thomafi, Ketua Fraksi P3 MPR melalui sambungan Skype. Selamat malam, Bang Arwani. Selamat malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Arwani. Dan bergabung juga lewat sambungan telepon ada Bang Zulkifli.
Hasan, Ketua MPR RI. Selamat malam.
Bang Zul. Ya, selamat malam, Mas. Baik, Bang Zul, langsung ke Anda.
Karena juga saya tahu waktunya Bang Zul tidak begitu banyak.
Ketika kemudian ada pertemuan antara Bang Zul dengan Ibu Mega beberapa hari yang lalu.
Mungkin bisa diceritakan Bang Zul.
Seperti apa kemudian hingga tercetus gagasan untuk mengamandemen Undang-Undang 45, Bang?
Ya, silakan Bang Zul.
bisa dengar suara saya bang
Jadi ini melihat.
Lembaga negara yang ada seperti DPD.
Nah, DPD itu seperti apa begitu.
Proses rekrutmennya tidak mudah.
Tapi fungsinya rekomendasi.
MPR juga sekarang ini.
Untuk pertama kali kita sidang tahunan.
Meminta memfasilitasi saja.
Untuk membantu memfasilitasi agar setiap lembaga negara menyampaikan kinerjanya di depan publik.
Melalui lembaga MPR.
Itu juga tidak memungkinkan.
Jadi ada diskusi-diskusi yang panjang mengenai fungsi lembaga negara.
Ya, seperti juga Mahkamah Konstitusi.
Kemudian juga KY dan lain-lain.
Jadi sehingga banyaklah yang dibincangkan.
Pancasila, Undang-Undang Dasar, dan Undang-Undang.
Undang Pancasila itu.
Turunnya Undang-Undang Dasar, kekayaan alam dikuasai oleh negara.
Pindah ke dalam bentuk undang-undang dikuasai oleh.
Pemerintah daerah, bupati yang sekarang pindah kepada gubernur.
Pendek kata banyak hal. Oleh
Oleh karena itu.
Oleh karena itu disepakati.
Rapat gabungan.
Perlunya kita punya haluan.
Baru itu yang disepakati.
Ya, haluan negara.
Apakah seperti pembangunan sebesar berencana?
Ataukah model GBHN?
Itu belum disepakati.
Tapi disepakatnya kita perlu punya haluan.
Tapi haluan itu sifatnya itu.
Baik, Bang Zul.
Oleh karena itu kita akan meminta waktu.
Mega nanti.
Badan dan Pancasila itu.
Akan minta bantu kepada Presiden.
Tentu diskusikan soalnya.
Apakah perlu disegerakan atau tidak?
Bang Zul, yang menjadi kekhawatiran sekarang adalah.
Kemudian kalau ada.
Kemudian dikembalikan lagi GBHN.
Ada wacana kemudian nanti.
MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Ini seperti apa, Bang Zul?
Oh enggak, yang disepakati baru.
Untuk haluan negara saja.
Baru satu. Dari sekian banyak.
Perbincangan diskusi itu baru satu.
Yang diminta oleh hampir semua.
Disepakati oleh semua.
Perwakilan fraksi-fraksi di MPR.
Baru satu yang disepakati itu.
Oke, baru satu itu.
Mengenai haluan negara saja.
Baru satu itu ada kemudian.
Kemungkinan nantikah.
Ada wacana itu kemudian.
MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Ini kan yang kemudian.
Menjadi sorotan, Bang Zul.
Atau kekhawatiran sejumlah pihak?
Sekarang ini kan walaupun tidak lembaga tinggi.
Fungsinya tertinggi.
Bisa mengamandemen undang dasar fungsinya ya.
Fungsinya sebagai MPR.
Karena bisa merubah.
Jadi nggak perlu khawatir yang lain.
Karena baru disepakati yang itu.
Oke, baru yang itu disepakati kemudian.
Kesepakatan yang lain begitu, Bang Zul?
Enggak. Jadi itu nanti.
Kita akan di.
Penguatan Pancasila itu nanti Mbak Mega.
Akan mendiskusikannya kepada Bapak Presiden.
Apakah perlu ini dipercepat atau tidak.
Itu saja kira-kira.
Jadi memang ada urgensi ya yang Bang Zul lihat.
Bersama dengan Ibu Mega katakanlah begitu bahwa.
Harus dikembalikan lagi GBHN ini?
Ya, bayangkan sekarang ini.
Ganti pemimpin kan ganti program.
Gitu ya.

Bupati, gubernur punya program juga masing-masing.
Kemudian cita-cita Indonesia Merdeka.
Ini sekarang kan kita sangat liberal.
Oleh karena itu perlu filosofi ideologis yang
Ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar itu.
Dalam bentuk haluan gitu.
Seperti apa bentuk GBHN ini belum.
Belum juga menjadi poin poin yang sudah disimpulkan.
Antara Bang Zul dengan.
Nanti kita akan diskusikan lebih lanjut seperti apanya.
Tapi yang penting apakah.
Kita sepakat ini diperlukan cepat atau nanti.
Bang, apakah kemudian ini akan kembali mengenang
Ataupun seperti mirip mirip zaman Orde Baru begitu katakanlah. Ya beda.
Ini kan zamannya demokrasi lain, beda ya.
Jadi beda ya Bang Zul ya?
Baik, baik, ya itu saja.
Oke, baik, terima kasih.
Ketua MPR RI sudah bergabung singkat bersama dengan kami di Prime News.
Bang Refli, ada sejumlah pernyataan Anda yang cukup menarik.
Mengatakan kalau ini di amandemen agak berbahaya, Bang.
Ini seperti apa, Bang Rey?
Ketika kita kemudian ingin ada alternatif ya dari penyelesaian masalah masalah yang kita hadapi.
Ada kecenderungan kita ingin lari ke masa lalu ya.
Dan seolah olah masa lalu itu punya referensi yang baik.
Saya justru men-challenge.
Kalau kita bicara tentang GBHN misalnya.
Kan GBH ini kan dipraktekkan zaman MPRS ya.
Zaman demokrasi terpimpin.
Dan kita tahu pada waktu itu.
Yang menjadi haluan negara itu pidato Bung Karno sendiri ya.
Lalu kemudian ketika zaman Soeharto yang membuat itu ya lembaga eksekutif.
Dan kemudian cukup satu minggu langsung di endorse oleh MPR.
Jadi kita tidak punya contoh contoh yang baik sebenarnya.
Dari pembuatan GBHN tersebut ya.
Tidak partisipatif juga.
Baik contoh di era Pak Harto ataupun di Bung Karno juga begitu.
Nah, sekarang yang jadi masalah adalah GBHN yang seperti apa yang kita mau buat.
Kalau masalahnya adalah misalnya semacam guidance untuk pembangunan agar sustainable ya.
Tahun dan lain sebagainya, mungkin jangka panjang.
Maka sesungguhnya kita sudah punya rencana pembangunan jangka panjang.
Rencana pembangunan jangka menengah dan lain sebagainya.
Jadi buat apa dihidupkan kembali GBHN?
Apalagi kalau norma GBHN itu norma yang abstrak.
Karena kalau kita bicara tentang hirarki perundang undangan, semakin abstrak norma.
Maka semakin tidak bisa ditegakkan itu sesungguhnya.
Kalau dianggap itu menjadi filosofi guidance.
apakah kita kurang dengan pancasila dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Menurut saya itu sudah sangat kaya makna.
Termasuk juga interpretasi terhadap Undang Undang Dasar 1945 yang dikerjakan MK dalam beberapa putusannya.
Itu memberikan guidance.
Tapi mungkin yang dimaksud adalah begini, Misalnya pasal 33.
Itu MK sudah memberikan tafsir mengenai pasal 33 dan itu mengikat.
Jadi kita bukan anti pasar bebas.
Tetapi kita juga bukan pasar bebas murni.
Jadi ada konsep penguasaan negara dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Nah.
Saya tidak melihat ada strong argument.
Untuk dihidupkan kembali GBHN Untuk menghidupkan lagi GBHN.
Kecuali barangkali mengubah lokus kekuasaan.
Ya.
Dari tadi presidensialisme.
Yaitu presiden yang dipilih langsung oleh rakyat dengan mandat, dengan janji politiknya.
Ke dalam sebuah oligarki politik di dalam MPR.
Nah, ini yang sebenarnya menurut saya agak berbahaya ya.
Jadinya memunculkan MPR kembali sebagai lembaga yang kuat, strong, lembaga tertinggi.
Dan ketika ada penguasa yang mampu menguasai MPR sebagai the highest state institution seperti Pak Harto dan Bung Karno.
Maka MPR hanya menjadi cap stempel saja.
Tapi tadi juga Bang Zul katakan itu belum sampai sejauh itu pembahasannya.
Oh tidak, itu konsekuensi.
Dari kalau memang GBHN mau dibuat.
Sebagai contoh misalnya.
Saya membuat GBHN.
Tentu kan harus kita pikirkan bagaimana mekanisme penegakan hukumnya.
Kalau seandainya dia dilanggar.
Kalau seandainya misalnya kita buat GBHN dilanggar nggak apa-apa.
Dilaksanakan. Untuk apa nih?
untuk apa dibuat
Apa dibuat?
Karena yang namanya sekali hukum itu dibuat ya, maka dia harus ditegakkan.
Untuk menegakkannya harus ada mekanisme penegakan hukumnya.
Nah, ini yang menjadi masalah adalah kalau kemudian dia dilanggar, ya, tidak ada mekanisme penegakan hukumnya, maka kemudian tidak ada gunanya.
Tetapi kalau dia ada mekanisme penegakan hukumnya, maka dikhawatirkan MPR akan menjelma lagi sebagai lembaga tertinggi.
Bahkan kemarin ya misalnya.
Saya pribadi dan beberapa pakar hukum tata negara wanti-wanti.
Jangan sampai kemudian nanti tiba tiba MPR membuat GBHN yang meminta pertanggung jawaban presiden.
Lalu kemudian tiba tiba mengubah lagi sistem pemilihan presiden menjadi pemilihan oleh MPR misalnya.
Nah, ini yang menurut saya yang kita harus hati hati.
Lalu kemudian ada satu lagi yang saya berkeberatan.
Paradigma undang undang dasar kita itu sudah berbeda.
Dibandingkan yang dulu.
Ini mungkin harus dipahami.
Kalau zaman sebelum amandemen konstitusi, itu kedaulatan berada di tangan rakyat dan dilaksanakan sepenuhnya oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Maka kemudian MPR muncul sebagai the high state institution.
Sebagai lembaga yang tertinggi, di mana semua lembaga harus tunduk.
Tapi sekarang kekuasaan berada di tangan rakyat dan dilaksanakan menurut undang undang dasar.
Kita mengenalnya dengan sistem check and balances.
Karena ada DPR di sana begitu. Bukan.
Karena semua lembaga negara itu sama.
Tidak ada lembaga tertinggi.
Tidak ada lembaga tertinggi.
Mereka saling mengecek dan saling mengimbangi.
Sehingga penguasaan terhadap satu lembaga tertentu itu tidak akan membuat kemudian sebuah kekuasaan menjadi otoriter karena akan ada diimbangi lembaga lainnya.
Tapi kalau zaman Pak Harto dan Bung Karno, menguasai MPR itu berarti menguasai rakyat.
Karena dia lembaga tertinggi negara di mana semua lembaga harus bertanggung jawab kepada.
Jadi secara umum menurut Anda belum ada urgensi untuk kemudian kita hidupkan kembali amandemen ini, di amandemen lagi.
Persoalan kita terbesar ini adalah jangan jangan elit elit politik nggak baca juga rancangan pembangunan jangka panjang dan jangka menengah.
Dan tidak dilaksanakan mungkin itu.
Saya ingin ke Bang Arteria. Bagaimana Bang Arteria menanggapi ini?
Sebenarnya ini kan belum ada sikap resmi ya dari masing masing partai.
Tapi kalau dari Bang Arteria juga teman-teman PDIP bagaimana menyikapi wacana ini untuk kemudian dihidupkan kembali GBHN dan juga lewat amandemen lagi Undang-Undang 45?
Saya ingin sampaikan ini kan backgroundnya.
Backgroundnya dalam pembahasan pada saat kita bicara tidak adanya GBHN, walaupun ditopang dengan ada namanya RPJPN, RPJMN dan sebagainya.
Rencana pembangunan jangka panjangkah dia, jangka menengahkah dia.
Ternyata disadari ya, dalam alam bawah sadar sekalipun itu menghambat pembangunan nasional.
Menghambat pembangunan yang berkelanjutan. Tadi ganti pemimpin, ganti kebijakan, ganti program.
Menghambat yang namanya kelangsungan pembangunan yang kita cita-citakan.
Ini kan terbukti, proven.
Kita ini kalau istilahnya Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri, kita ini goyang poco-poco, maju dua langkah, mundur tiga langkah, tapi serasa kita masih maju.
Rakyat tidak merasakan manfaatnya.
Ini kan bangunan yang dihadirkan dalam konteks mengatasi krisis seperti itu.
Kita juga pengen bagaimana sih pembangunan bisa lebih terarah.
Bisa lebih berkepastian itu ya.
Dan kami juga mohon sekali pemimpin-pemimpin ini agar bisa tahu diri.
Yang namanya presiden terpilih jangan sampai nanti kebijakan yang lama digusur total.
Gubernur terpilih jangan sampai berbeda dengan kebijakan presiden.
Bupati juga sempat.
sehingga menghambat pembangunan masing masing di daerah juga di pusat begitu
Bukan hanya menghambat, justru kontraproduktif dengan maksud tujuan pembangunan itu sendiri.
Tadi kata Bang Refli kan sudah ada misalnya dasar dasar yang lain yang misalnya tidak.
yang misalnya tidak perlu kita membuat kembali ke phe
Kan itu, Mas, ya.
Pada saat kita mau pilkada, visi misi wali kota atau bupati sekalipun harus sesuai itu sama RPJMN.
Kabupaten kota setempat dan provinsi setempat dan nasional.
Makanya bukannya kita mau flashback atau kita euforia ke masa lalu.
Ya, kita juga ingin bagaimana negara ini lebih terarah.
Bagaimana kita melaksanakan giat pembangunan.
Masyarakat ini mendapatkan manfaatnya.
Ini yang kita katakan.
Nah, kemarin kalau dikatakan ini bicaranya Ibu Ketua Umum Ibu Megawati ya, Ketua Pengarah sekarang namanya BPIP ya. BPIP.
Kemarin 28 Februari baru dijadikan badan, kita apresiasi sama pemerintah, sama Pak Jokowi.
Kalau kita telah ke belakang, ini adalah salah satu poin dari 22 poin rekomendasi kami yang ada di Rakernas pertama PDI Perjuangan di 2006.
Nah, kenapa kita begitu?
PDI Perjuangan sangat berkeyakinan ini.
Dan memandang perlu menjabarkan kembali.
Mewujudkan konsep-konsep pembangunan.
Dulu namanya konsep Trisakti ya.
Sekarang konsep Nawacita ini.
Dalam bentuk GBHN.
Atau yang namanya pola pembangunan nasional semesta berencana.
Itu istilah di internal kami.
Sebagai haluan negara.
Sebagai pengarah ini ya.
Sebagai haluan pembangunan nasional yang bisa dipahami oleh semua.
Pihak. Makanya diletakkan pada konteks.

sebagai pengarah ini ya
sebagai pengarah ini ya

Konsekuensinya akan menjadi ada kemungkinan MPR menjadi lembaga tertinggi negara.
Itu seperti
Kita katakan kok seperti itu.
Rezimnya sudah berubah.
Nggak usah dikhawatirkan lagi.
Kalau ditanya itu nanti MPR sebagai lembaga tertinggi.
Ya nggak seperti itulah.
Bisa juga kita positioning apabila melanggar haluan negara.
Sanksinya sama tuh sama sanksi impeachment.
Nggak usah khawatir ke sana lah.
Tapi kita punya satu paham tidak?
Bahwa bangsa ini jalan di tempat.
Kita punya satu paham tidak?
Sudah punya RPJMN ya.
Rencana pembangunan jangka panjang sekalipun.
Akan tetapi kita tidak pernah taat asas.
Ya kalau dikatakan Bang Refli tadi.
Jangan-jangan mereka tidak paham atau tidak pernah baca.
Pastinya sih sudah pernah baca untuk level seperti mereka.
Nah.
Kita ingin ada suatu guidance.
Suatu haluan yang bisa apa ya?
Menjadikan pengarah kehendak rakyat.
Itulah kemudian melalui GBHN yang tadi.
Yang menjamin keterpaduan.
Kepastian pembangunan dari waktu ke waktu.
Sebentar nih, Bang Refli.
Agak menarik ya. Ini saya lanjutin sedikit dong ya.
Nah, makanya kita katakan nggak usah khawatir.
Kita sepakat tadi.
Kalau Bang Zul mengatakan.
Bahasa sederhananya Bang Zul.
Dari 5 menit Bang Zul bicara saya bisa merangkum.
Kita perlu juga.
Nggak haram ini untuk mengevaluasi.
Hasil amandemen undang-undang yang kemarin.
Apakah sudah tepat?
Kalau sudah tepat ya.
Kita lihat faktanya begini.
Kalau belum tepat.
Ya kita cari solusinya.
Ini yang ingin disampaikan oleh Ibu Megawati.
Dan teman-teman semua ketemu sama Pak Jokowi.
Bagaimana intinya mengatasi penyelesaian.
Ya, kekhawatiran yang seperti ini tidak terulang lagi.
Ya, ini yang sebenarnya.
Basisnya seperti itu.
Itu yang kemudian silakan Bang Refli mungkin mau menanggapi.
Sebelum nanti saya juga ke Bang Arwani.
nanti kita akan singkat saja bang refli silahkan
Tidak mungkin menjadi lembaga tertinggi.
oh lagi ya
Tidak mungkin lembaga tertinggi.
Karena ini tegas kemarin Bang Refli dikatakan ya.
Presiden bukanlah mandataris MPR.
Walaupun ada amandemen.
Oke, silakan Bang Refli, silakan.
Tidak ada yang namanya pemilihan lewat MPR.
Pemilihan tetap juga pemilihan.
Baik, Bang Arteria.
sekian ke bang refli silahkan bang refli
Yang anehnya gini.
Kalau saya mendengar ini dari partai oposisi wajar ya.
Ini kan Anda kan sedang memerintah ini.
Emang Pak Jokowi tidak.
Bicara bukan bicara posisi oposisi atau tidak.
Kita bicara kebersamaan ini.
Makanya dengarkan dulu loh.
Anak bangsa.
Silahkan Bang Refli, silahkan.
Saya sudah berhenti tadi dia masih tetap menyela.
gak apa apa kita kan sama sama diskusi
silahkan bang refli
Kita diskusi.
tidak perlu aneh aneh lah
Aneh lah kalau yang ini Pak Refli bisa sampai.
Ya udah, oke.
Nah, jadi gini ya.
Yang anehnya adalah ini kan.
Karena saya nggak boleh menggunakan kata Anda.
Nah yang anehnya ini adalah.
Ini kan sedang berkuasa.
Dan kemudian bisa membuat sebenarnya continuity.
Jadi yang menjadi persoalan adalah kenapa kemudian dipersoalkan sendiri oleh PDIP.
Berarti kan berarti Pak Jokowi tidak mengerti.
Mengerjakan apa yang seharusnya menjadi mandatnya.
Jadi seolah olah ya.
Seolah olah kemudian ini pemimpin sekarang ini ya.
Mengerjakan hal hal yang tidak ada kontinuitasnya.
Dari pemerintah sebelumnya begitu.
Kalau kita membuat.
Kalau kita membuat yang namanya gbhn.
Kan fenomena itu muncul dari sini dong.
Bukan dari Pak SBY.
Berarti ini kan ini ada discontinuity.
Pak Jokowi tidak.
Tidak melanjutkan apa yang baik dari Pak SBY.
Itu
Itu dalil apa asumsi atau apa itu?
Karena itu kemudian perlu adanya yang namanya guidance yang sustainable.
Kalau kita bicara misalnya.
Gbhn itu kan bisa diubah juga setiap saat oleh MPR hasil pemilu ke depan.
Membuat GBHN itu jauh lebih mudah dibandingkan membuat undang-undang.
Karena GBHN itu hanya melibatkan dua lembaga.
Yaitu DPR dan DPD.
Kalau membuat undang-undang.
Apalagi undang-undang yang terkait dengan perencanaan pembangunan.
Itu tiga lembaga.
Presiden, DPR, dan DPD.
Dan kita ini paradigmanya sudah pemilihan presiden secara langsung.
Presiden ini dipilih secara langsung oleh rakyat.
Tapi dia bikin GBHN.
Nggak ikut-ikut dia.
Kan itu yang aneh.
Nah, makanya menurut saya begini.
Pahami dulu paradigmanya.
Dulu kenapa GBHN dibuat MPR saja cukup?
Karena MPR itu yang memilih presiden.
Tapi sekarang presiden mendapatkan mandat langsung dari rakyat.
Itu yang berbeda kemudian ya menurut Bang Refli. Baik.
Susah kalau ngomong orang yang sama nggak tahu ini.
Oke baik, khususnya saya akan langsung ke Bang Arwani.
Tapi kita akan tahan dulu.
Kami akan segera kembali.
usai jeda berikut tetaplah bersama kami di prime
Anda kembali di Prime News.
Di studio saya masih bersama dengan Bang Refli.
Masih juga ada Bang Arteria Dahlan.
Cukup agak panas tapi semakin menarik perbincangan kita malam hari ini.
Bang Refli dan juga Bang Arteria.
Oke, sama-sama punya pendapat masing-masing. Saya
Sudah poinnya, tapi ngomongnya pengen panjang-panjang.
Makanya kita kasih aja kesempatan. Dengarkan.
Kita kasih kesempatan untuk Bang Arwani Thomafi ini.
Untuk bisa bergabung bersama kami, tapi tampaknya masih terputus.
Bagaimana, sudah bisa kita dengarkan pendapatnya?
Oke, silakan Bang Arwani.
Ada pendapat Anda mengenai bagaimana kemudian wacana untuk amandemen Undang-Undang 45 ini seperti apa?
Ya, terima kasih.
Sebenarnya wacana atau agenda ya.
Saya menyebut agenda karena sudah menjadi agenda resmi dari MPR.
Baik melalui badan pengkajian atau juga melalui.
Rapat pimpinan dan rapat pimpinan MPR dengan pimpinan fraksi-fraksi.
Ini sudah pernah dilaksanakan karena ada usulan dari salah satu fraksi di MPR.
Untuk melaksanakan atau melakukan amandemen Undang
Dasar 45. Ada beberapa materi, salah satunya adalah soal GBHN.
Ada juga dari kelompok fraksi di DPD mengusulkan penguatan kelembagaan DPD.
Jadi ini bukan pertama dimunculkan kemarin.
Pertemuan dengan Ibu Mega, Ketua MPR.
Tetapi sudah beberapa waktu yang lalu.
Dan pada saat itu secara ide besar ada beberapa fraksi yang setuju dengan ide amandemen Undang-Undang 45.
Termasuk juga materi amandemen itu yaitu GBHN.
Tetapi ada juga fraksi yang nggak setuju.
Saya masih ingat waktu itu ada salah satu fraksi yang justru setuju mengembalikan.
Mengusulkan pengembalian Undang-Undang 45.
Oke, bisa dijelaskan tidak Bang Arwani?
Fraksi mana yang setuju, mana yang tidak setuju?
Bagaimana juga kemudian fraksi P3?
Saya harus membuka catatan itu secara lebih detail.
Saya takut nanti disalahkan oleh Bang Refli Harun kalau enggak.
Tetapi ada satu fraksi yang justru setuju dengan pengembalian ke Undang-Undang.
Jadi memang wacananya sudah lama.
Tetapi pada intinya fraksi P3 pada intinya setuju terkait dengan rencana amandemen ini.
Dalam hal amandemen ini memang untuk penyempurnaan sistem ketatanegaraan.
Untuk lebih menyempurnakan ke arah sana.
Kita melihat misalnya salah satu faktor yang disampaikan oleh Bang Arteria tadi. Ya.
Salah satunya lagi adalah soal bagaimana menata lembaga-lembaga negara yang kita lihat sering terjadi sengketa kewenangan antar lembaga negara.
Ini perlu ada satu media, ada satu lembaga khusus yang menengahi.
Selain MK saya kira.
Jadi ini ada usulan loh ya.
Kita juga harus menghargai usulan dari anggota MPR.
Atau fraksi di MPR.
Bang Arwani, bagaimana kemudian teman-teman di MPR atau Bang Arwani sendiri menyikapi ada kelompok-kelompok masyarakat yang kemudian
Seperti biasa ya, bentuk sebuah kebijakan itu kan pasti ada pro dan juga kontra.
Bagaimana kemudian dengan yang kontra atau yang kemudian khawatir bahwa ini bisa mengarah pada kita kembali lagi ke masa masa yang lama begitu.
Ketika GBHN ini berlakukan dan juga MPR menjadi lembaga tertinggi negara karena kita sudah tidak lagi mengadopsi sistem itu.
Problemnya adalah bahwa ada desakan amandemen ini terbatas hanya soal GBHN semata.
Kalau amandemen ini terbatas, maka ini juga satu problem.
Jaminan apa yang bisa diberikan misalnya bahwa amandemen ini betul-betul akan terbatas hanya soal GBHN misalnya.
Tidak melebar ke mana-mana.
Ada yang usul misalnya soal masa jabatan presiden lah atau soal KPK.
Atau soal macam-macam ya.
Soal termasuk DPD juga menginginkan.
Jadi kalau terbatas, sifat terbatas ini yang menjadi problem sehingga banyak pihak yang meragukan.
Meragukan bahwa amandemen terbatas itu sulit diwujudkan.
Apalagi kita sekarang ini menghadapi tahun politik.
Masing-masing fraksi sikapnya tidak, barangkali tidak, backgroundnya lebih kental sekali.
Didasari, dilatar belakangi oleh posisi politik masing-masing di 2018 ataupun juga di 2019.
Nah, konsep amandemennya akan seperti apa, Bang Arwani?
Karena Bang Zul katakan memang amandemen terbatas meskipun memang belum ada tafsirannya sampai dengan saat ini ya.
Saya kira tidak ada istilah amandemen terbatas.
Kalau amandemen ya amandemen.
Tergantung persetujuan agenda atau materinya apa.
Nah, mengerucutkan untuk bisa.
Menyepakati bahwa materinya itu hanya terbatas pada GBHN itu yang saya kira tidak mudah ya.
Apalagi kita masuk ke tahun politik ini gitu.
Kadang orang idenya baik atau idenya sebenarnya setuju-setuju, tapi karena beda politik saat ini lalu pokoknya asal nggak setuju.
Gitu kan bisa saja terjadi.
Ini saya mengkhawatirkan memang ide yang baik ini ketika.
Ke tahun politik nanti justru akan menambah suasana, katakanlah semakin menambah kegaduhan politik.
Ya, biasanya ringnya cuma di DPR, tapi ini ada ring baru di MPR.
Jadi barangkali ini.
Kalau kami prinsipnya setuju.
Selagi untuk penyempurnaan sistem ketatanegaraan, why not ya.
Apalagi kita juga problem kesinambungan antar kepemimpinan, antar rezim ini juga menjadi satu persoalan.
Baik di tingkat pusat, di presiden maupun sampai tingkat ke pemerintah daerah.
Bang Arwani, saya ingin ke Bang Refli sekarang.
Bang Refli, ini ada kalau mengutip pernyataan Bang Zul ya dalam beberapa cuplikan di media kan mengatakan amandemen terbatas.
Karena untuk mengakomodir ada kalangan yang setuju, ada yang tidak, kemudian terbatas.
Nah, terbatas ini kan kita juga belum tahu.
Tadi kalau kata Bang Arwani, ya amandemen ya amandemen, tidak ada terbatas.
Kalau dari tata hukum negara seperti apa?

Ketika
Amandemen GBHN.
Ya.
Saya sudah paham DPD itu ingin memasukkan keinginannya ya.
Dan juga menguatkan peran.
Memperkuat DPD dan lain sebagainya.
Tapi begini, saya itu masih berpikir ya.
Apa kelebihan GBHN itu dibandingkan dengan rencana pembangunan jangka panjang?
Kenapa saya mengatakan demikian?
Begini, RPJP itu sudah ada sejak zaman SBY.
Dan itu bentuk undang undang yang harus ditaati.
RPJP itu ada pula dalam pemerintahan Jokowi.
Kalau kemudian antara dua pemerintahan ini terjadi diskontinuitas.
Di mana kelirunya?
Apakah undang undangnya itu tidak dijalankan atau bagaimana?
Kan katanya tadi ganti pemimpin, kemudian ganti program.
Padahal kalau itu tunduk pada RPJP yang sudah kita buat untuk 25 tahun ke depan.
Kan mestinya inline.
Nah, saya tidak ingin mengatakan bahwa itu pasti disconnected.
Yang disconnected itu barangkali prioritas.
Di dalam melakukan pembangunan.
Kalau dulu mungkin Pak SBY ini sekarang infrastruktur misalnya.
Tapi kan semuanya sama.
Mengarah kepada masyarakat adil dan makmur, sejahtera dan lain sebagainya.
Adapun itu belum bisa dicapai.
Apa variable lain itu misalnya? Korupsi.
Kalau korupsinya di mana mana masih belum ada.
Sebuah pemberantasan korupsi yang solid.
Di mana kita IPK kita, indeks korupsi kita itu masih 37 di bawah 5 misalnya masih.
Nah, karena itu sebenarnya.
Instead of kita mewacanakan hal hal yang.
Lebih baik dimaksimalkan ini.
Dimaksimalkan apa yang ada.
Lalu kemudian kita coba untuk mengadres.
Mencari solusi yang memang betul betul workable.
Contoh misalnya, bagaimana korupsi ini bisa diberantas.
Bagaimana meningkatkan sumber daya manusia yang jelas.
Ketimbang mewacanakan hal hal yang menurut saya tidak workable juga.
Bayangkan kalau RPJP saja bisa disimpangi misalnya.
Padahal itu undang-undang dan kita tahu undang-undang kan.
Itu lebih konkret, jauh lebih konkret dibandingkan GBHN masa lalu.
Apalagi hal hal yang sifatnya abstrak.
Misalnya pembangunan diarahkan pada pembangunan sumber daya manusia.
Policy GBHN yang Anda maksud bahwa tidak workable.
Itu tidak workable.
Dan ketika era Orde Baru pun kalau kita mau jujur.
Itu GBHN tidak workable juga.
mungkin hancur negara kita di dunia
Akan seperti apa GBHN yang mungkin dikonsepkan oleh teman teman partai yang mendukung?
Nanti saya akan ke Bang Arteria, tapi kita jeda dulu Bang Arteria.
Usai jeda kami akan segera kembali, tetap bersama kami di Prime News.
Kita masih membahas kemudian bagaimana urgensi dari amandemen Undang-Undang 45.
Yang kemudian nanti akan melahirkan garis besar haluan negara.
Ada pendapat yang berbeda, ini biasa tentu kita akan diskusikan.
Saya ingin langsung ke Bang Arteria.
sekarang bank arteria tampaknya sudah ada yang ingin disampaikan
Tadi juga menyikapi apa yang Bang Refli katakan.
Bagaimana kemudian nanti partai yang mendukung GBHN ini?
Membentuk ini kemudian agar tidak, apa bedanya dengan RPJP?
Kita masih membahas seputar di situ, Bang Arteria, bagaimana?
Tidak mau menggunakan istilah kalimat apa aneh, tidak workable dan sebagainya.
Saya ingin meminta juga semua pihak ini kan sebelum berpendapat ini.
Juga harus punya materinya juga yang secara utuh.
Apa sih yang sedang kita bahas dan kita mau bawa ke mana sih barang ini.
Nah, pertama dikatakan tadi, ini kan aneh, PDI Perjuangan kan lagi berkuasa.
Justru ini yang saya katakan tadi.
Pdi Perjuangan punya tanggung jawab moral.
Untuk memastikan bagaimana pembangunan ini berkelanjutan, terarah, dan satu tujuan.
Baik dari elemen terkecil, pemerintah kabupaten kota sampai dengan Presiden Republik Indonesia.
Seluruh kementerian dan lembaga dan sebagainya.
Pemerintahan apa pun dari tingkat desa sampai ke presiden atau lembaga kepresidenan.
Nah, kita ingin kalau gitu.
Kok pakai undang-undang aja bisa? Sekarang udah pakai undang-undang, bermasalah.
Kita punya RPJP, kita punya apa?
Ini yang sedang kita coba padu padankan.
Nah, ini kita juga ingin pastikan betul saat ini.
Nah, ini kita buka ini sebagai suatu pembahasan ya, sebagai suatu pembahasan.
Artinya berarti Presiden Jokowi juga tidak menjalankan apa yang sudah dilakukan oleh Presiden SBY sebelumnya?
Nah, sekarang siapakah presiden yang paling taat?
Adalah Presiden Jokowi.
Makanya jika enggak, saya bisa proven satu persatu.
Saya bisa buktikan.
Pak Refli mungkin belum buka yang namanya.
Detailnya itu semua kita bahas.
KSP membahas dan lembaga kepresiden kami waktu saya di Komisi 2.
Itu detail satu-satu.
Ya, cek sama nggak, selaras nggak.
Setiap rapat komisi acuannya RPJMN.
Ya, tapi masih belum.
Ini yang kita katakan.
Ini konstruksinya dulu dipahamin.
Konstruksinya adalah bagaimana mengembalikan fungsi dan kewenangan MPR untuk membentuk TAP MPR khususnya untuk GBHN.
Substansi GBHN-nya, jangan bicara yang kemarin.
Ini yang namanya fobi Soekarno, fobi Soeharto dibangkitkan.
Nggak ada yang salah tuh sama Bung Karno.
Saya katakan, buktiin aja salahnya di mana.
Yang dikatakan manifesto politik.
Saya bisa debat di situ.
Kemudian ada yang salah sama Pak Harto nggak ada.
Walaupun satu minggu mau diakuin suka tidak suka, GBHN-nya juga ada manfaatnya.
Kemudian yang kita katakan GBHN ini kita konstruksikan sebagai haluan.
Yang harus ditaati oleh seluruh kementerian dan lembaga.
Kemudian seluruh pemerintahan.
Baik tingkat 2 di kabupaten kota maupun tingkat 1 di gubernur dan pemerintah pusat.
Ini pun bersangsi.
Karena tadi dikatakan, oh ini nggak bisa kalau nggak dikasih apa.
Nggak dikerjain juga nggak apa-apa.
Nah, oh ini kapan dibuatnya, nanti dirubah lagi pemerintahan berikutnya. Lah.
Gbhn bisa dirubah.
Kan kita nggak bicarakan mau buat sekarang. Ini yang kita katakan hilangkan prejudice.
Ya orang kalau ngelihat semuanya salah repot juga.
Tapi kan kekhawatiran juga wajar, Bang. Benar.
Itu gunanya ahli, itu gunanya pakar ya.
Membuat negara ini makin energik lagi untuk apa? Untuk optimis melanjutkan fungsi-fungsi kenegaraan.
Komentar nih. Tahan dulu Bang Refli sebentar.
Nah kemudian ya, enggak, karena kan tadi dibilang aneh dan sebagainya, saya katakan tadi. Singkat
oke pak ardhira saya katakan singkat saja
Ada instrumen, ada ruang ya yang kita katakan teman-teman ada yang istilahnya melalui amandemen terbatas.
Kalau saya lebih mengatakan melalui amandemen.
Nanti dikatakan lagi sama orang yang pesimis dan prejudice toh.
Dia katakan nanti siapa bisa memastikan ya materi muatannya hanya untuk haluan negara, GBHN dan sebagainya.
Ini yang namanya pembicaraan politik. Dialog kebangsaan, dialektika kebangsaannya dibangun.
Buktinya apa? Kita ada namanya Undang-Undang MD3.
Semua yang kita coba terbatas ya benar-benar terbatas pada saat itu.
Nah, yang dirubah itu tidak hanya undang-undang, baca dong, ya.
Ya, melalui juga revisi peraturan perundang-undangan terkait, RPJMN-nya ditinjau kembali, ya, RPJP-nya juga ditinjau sehingga inline.
Tadi dikatakan, oh kalau gitu membangun oligarki, ketum-ketum partai ini akan menjadi jumawa dan berkuasa sehingga mengurangi prinsip presidensial.
Wah, ini udah gagal paham.
oke itu menurut anda
saya udah males kalau benar benar begitu
Oke, itu menurut Anda.
Sebelum saya ke Bang Arwani, ada Bang Refli. Silakan tanggapi, Bang Refli.
Ya susah ya kalau kita ngomong orang yang nggak paham.
Iya, yang paham kita adu paham aja gitu.
Saya kan tadi membantah. Saya
silahkan bang refri
Jadi susah. Tahan dulu, Bang Arteria. Ya kan?
Jangan bilang nggak paham, Anda pendapat Anda aja disampaikan.
Tadi bicara prejudice, ya kan?
Sini ya kan. Tapi susah ngomongnya.
Beliau ini bicara mengenai.
Penyakit bangsa ini dan seolah olah obatnya GBHN.
Nah, ini yang susah.
Menyimpulkan.
Padahal ya, yang kita lihatkan ini adalah ya, saya ingin mengatakan bahwa.
Ada problematik ketika GBHN itu dihidupkan.
Kalau RPJP saja yang bentuknya undang undang itu dianggap misalnya tidak mampu untuk menjaga kontinuitas pembangunan.
Apalagi nanti GBHN yang abstrak begitu.
Lalu kemudian dia bilang.
nah ini kan susah
Nanti dalam GBHN.
Nanti setelah GBHN ya, nanti akan ada undang-undangnya dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Padahal sekarang ini kita sudah melakukan itu.
Dan kenapa kemudian tidak, kalau dianggap tidak workable, kan aneh.
Karena pemerintahan sekarang kan ada di Pak Jokowi, ada di PDIP dan lain sebagainya.

Kan begitu.
Baik, Bang Refli, ini ke depan kemudian Bang Zul katakan akan berkoordinasi dengan Bu Mega.
Dan kemudian akan ke Pak Jokowi untuk mengkonsultasikan ini.
seperti apa kemudian pemerintah harus menyikapi
Wacana ini, Bang Refli?
Karena kan tentu ada juga pro dan kontra di masyarakat.
Ya, sebenarnya begini.
Kita ini sudah sampaikan dulu waktu ada pertemuan ahli ahli hukum ya.
Kita sudah sampaikan presiden agar hati hati dengan wacana GBHN ini. Kenapa?
Itu sejak awal ya?
Iya, ini kan sudah sejak 2 tahun, 3 tahun yang lalu.
Bahkan ketika waktu ketua MPR nya Pak Taufik juga hidup juga wacana ini.
Setiap ketua MPR selalu menghidupkan wacana tentang GBHN.
Padahal kita tahu bahwa sesungguhnya kalau kita cek di konstitusi kita.
Nggak banyak kerjaannya MPR sesungguhnya.
Cuma melantik presiden dan wakil presiden.
Kemudian mengubah undang undang dasar itu pun kapan kapan dan lain sebagainya.
Nah, tetapi selalu saja kemudian ada godaan untuk berperan lebih besar, lebih besar, lebih besar.
Salah satunya dengan wacana GBHN.
Padahal sekarang sistem politik, sistem konstitusi kita sudah berubah drastis.
Dan itu yang kemudian gagal dipahami.
Mereka mereka yang masih tetap mendorong sistem GBHN itu di dalam era sekarang.
Ketika Bang Refli kemudian mengatakan sejak awal hati-hati dengan wacana GBHN ini, apa responnya Bang?
Ya seperti biasanya.
Kenapa khawatir dulu lah gitu? Kenapa khawatir Pak?
Jokowi kan senyum senyum senyum senyum saja.
Tetapi dia sudah menangkap poinnya.
Artinya begini, dalam sistem pemerintahan presidensil, lokus kekuasaan itu ada di presiden.
Karena dia mendapatkan mandat langsung dari rakyat.
Ketika dia berkampanye, dia berjanji kepada rakyat.
Maka janji itulah yang kemudian dia tuliskan dalam nawacita.
Nah, nawacita itulah yang harus dia kerjakan sebagai perwujudan dari janjinya kepada rakyat.
Nah, persoalannya adalah ketika kita ada GBHN dan GBHN itu presiden tidak membuat, bagaimana mungkin kita kemudian mengerjakan.
Gbhn siapa? DPR bersama siapa?
Yang mengusung partai politik bukan? Loh, loh.
Yang membuat visi misinya partai politik bukan?
No, no, no. Silakan, Bang.
Itu berbeda. Anda pinter sendiri, Bos.
Itu berbeda. Nah, coba bayangkan, ini yang membuat MPR DPR.
Jadi dia membuat MPR lalu kemudian presiden yang harus mengerjakannya. Ini it doesn't make sense.
Jadi kalau Anda bicara tentang sistem politik, sistem.
Sistem ketatanegaraan, maka susah.
Oke baik, saya kasih satu segmen lagi untuk kita kemudian bisa berdiskusi nanti ke Bang Arwani juga.
Usai jeda kami akan segera kembali saat lagi tetap bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News, saya ingin langsung ke Bang Arwani Thomafi, Ketua Fraksi
dan saya ingin menjelaskan bagaimana reaksi p tiga di mpr yang tergabung melalui sambungan skype
Bang Arwani silakan, ini kita segmen terakhir.
Bang Rawani, ada yang ingin Anda sampaikan tidak?
Kemudian untuk menyikapi perbincangan kita pada malam hari ini mengenai amandemen Undang-Undang 45.
Ya, jadi perlu digarisbawahi bahwa rencana atau agenda amandemen UUD 45 ini tidak mengurangi apa yang telah dihasilkan dalam amandemen sebelumnya.
Yaitu periode awal reformasi.
Jadi spirit reformasi yang telah ditangkap oleh amandemen sebelumnya itu tetap akan kita pertahankan.
Justru teman teman di fraksi dan juga beberapa pakar yang kita undang itu juga menekankan pada pentingnya untuk menyempurnakan sistem ketatanegaraan.
Jadi tidak ada keinginan untuk misalnya mendowngrade kembali ya model sistem atau demokrasi kepemiluan, enggak.
Tetap bagaimana hubungan antara presiden dengan rakyat dan sebagainya.
Dan yang kedua perlu kami sampaikan bahwa amandemen Undang-Undang 45 ini memang satu tugas ya, konstitusional yang diberikan kepada MPR.
Jadi apa pun teman-teman yang
Memang mewacanakan amandemen dan juga mewacanakan beberapa agenda atau materi terkait amandemen itu harus kita hormati.
Bahwa ada pendapat setuju tidak setuju, kekhawatiran ini itu, saya kira itu juga wajar dan juga sama-sama harus kita hormati.
Sehingga kembali kepada keputusan politik teman-teman di MPR. Bagaimana fraksi-fraksi melakukan komunikasi.
Melakukan lobby-lobby kepada fraksi yang lain untuk bisa menemukan satu kata.
Misalnya soal agenda amandemen itu sendiri yang seingat saya, semoga ini tidak salah.
Fraksi Gerindra tidak setuju misalnya soal amandemen ini.
Itu setuju misalnya kembali kepada Undang-Undang 45 sebelum reformasi. Dan lain sebagainya.
Jadi hal-hal seperti ini menurut saya kalau secara praktis ya tinggal.
Bagaimana misalnya Bapak Presiden komunikasi dengan ketua umum partai politik, dan di sanalah saya kira kembali.
Seperti apa? Kalau iya jalan, kalau enggak saya kira waktu yang tersisa kita tidak lama.
Kita sudah harus fokus pada persoalan persoalan lain.
Yang teman-teman di DPR juga punya kerjaan yang lain yang cukup banyak.
Teman-teman partai politik juga harus menyiapkan 2019, termasuk juga Bang Refli siap-siap harus misalnya.
Punya kajian-kajian ke depan, saya kira harus kita siapkan semua.
Baik, baik. Oke Bang Arwani, saya ingin ke Bang Arteria singkat saja, habis itu kita nanti langsung ke Bang Refli.
Bang Arteria, ada sejumlah masih ini, meskipun belum ada fraksi yang kemudian secara gamblang menyatakan belum setuju atau setuju begitu ya.
Tapi kira-kira kan tentu ada perbedaan di fraksi ya. Bagaimana kemudian ini semua agar kemudian agar jalan ke depan singkat saja. Ya, pertama
Kita semua itu menghargai ya.
Karena semua ini geraknya untuk niatan baik. Kalau Pak Refli bilang ada orang bodoh nggak bodoh, saya nggak anggap.
Ya, dia aja yang pinter. Ya, saya cuma ingin sampaikan semua itu punya kajian. Ya, ada badan pengkajian. Ini bukan MPR, bukannya lembaga kaleng rombeng, Pak Refli.
Ini lembaga punya marwah yang Anda juga harus hormati itu, ya. Kami juga melakukan pengkajian. Ini nggak langsung final. Ya. Ahli-ahli juga kita Jadi
jadi masih ada proses ke depan nanti ya setelah ini ya
Ahlinya DPR DPD. Pemerintah Pak Jokowi punya ahli, ya. Semua kita dengar ini, apa pun keputusannya kita.
Iya. Tapi kan dia pintar banget, kita nggak sanggup mungkin.
Oke, baik. Jadi ini masih panjang ya.
Seperti bilang orang bodoh. Nah kemudian ya, kalaupun ada yang harus kita kritisi, dalam konteks itu tidak saling menegasikan.
Nggak main pinter-pinteran, Pak Refli. Kita harus buat bangunan yang lebih konstruktif lagi ya. Bagaimana mencari solusi. Tadi Pak Refli punya pendapat, masukin.
Pendapat.
ini ya kemudian akan
Bukan mengatakan tadi bodoh dan bodoh.
iya ini akan
saya nggak anggap pak refli pinter jujur aja
ini akan diperpincangkan bang arteria maaf
Kemudian Pak Refli, MPR, BPIP, ya, ini punya tujuan baik.
Mengingatkan kita semua. Semoga hari ini pertemuan kita menjadi catatan. Mudah-mudahan kalau ada kejadian di depan ya, kita ingat bahwa ini sudah kita ingatkan sebelumnya.
Sesuatu yang salah dan sesuatu yang keliru.
Baik, terima kasih Bang Arteria. Terakhir dari Bang Refli seperti apa?
untuk amandemen ini
Jadi gimana ya kita ini berdiskusi ya? Setiap dia ngomong selalu menyindir saya.
Oke, tapi kita kesampingkan itu Bang Refli, kita fokuskan kemudian apa kesimpulan.
Jadi gini ya, ini seolah olah kita berpikir bahwa konsep tentang GBHN itu sesuatu yang matang. Saya ini kan mengikuti juga.
Mereka itu juga baru berwacana. Yang namanya Badan Pengkajian MPR itu baru mengkaji kata GBHN-nya.
Bukan kemudian ada isinya sudah lalu kemudian kita kemudian bisa kita.
Bayangkan. Jadi ini saja pemikiran yang belum matang.
Dan amandemen pun nggak kita bahas gitu.
Bukan pemikiran yang matang dan kemudian hanya melontarkan isu saja. Kalau misalnya konsepnya itu sudah jelas, desainnya sudah jelas, kita bisa diskusikan.
Ini sesuatu yang tidak jelas lalu kemudian dianggap sesuatu yang sudah jelas.
Saya mengatakan ini ya sederhana saja. Anda kan mau nggak menari di genderangnya ketua MPR.
Ini yang berasal dari partai yang berbeda itu saja.
Ini kan soal kecerdasan politik aja sekarang.
Oke, baik. Itu dari ke aspek politik. Tapi kita akan tunggu nanti seperti apa kemudian wacana ini akan bergulir, konsepnya juga seperti apa kita akan tunggu. Terima kasih.
Bang Refli Harun, ahli hukum tata negara sudah hadir di Prime News pada malam hari. Terima kasih Bang Arteria sudah hadir dan juga sudah bergabung bersama kami Bang Arwani tadi lewat sambungan Skype.
Dan fokus bahasan kami akan segera kembali usai jeda, tetap bersama kami di Prime News.